Menanggapi kenaikan harga beras di tanah air, Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo menegaskan.
November hingga Desember merupakan masa tanam padi, sehingga ketersediaan yang ada saat ini berkurang.
Membuat harga beras saat ini lebih mahal.
Menurut Syahrul Yassin Limpo, masa panen beras dimulai setiap Maret.
Sehingga harga beras selama periode panen akan lebih murah.
Meski begitu, ia menilai ketersediaan dan produksi beras Indonesia saat ini masih optimal.
Syahrul merujuk pada data Badan Pusat Statistik yang menyatakan 12 stok komoditas pangan.
Termasuk beras, aman hingga perayaan Natal 2022 dan Tahun Baru 2022.
Sebelumnya, laporan World Bank atau Bank Dunia Desember 2022 menyebut.
Harga beras di Indonesia adalah yang tertinggi di antara negara ASEAN.
Data yang sama menunjukkan harga beras menjadi salah satu pendorong kenaikan inflasi harga pangan domestik.
Menanggapi data tersebut, Syahrul mengatakan.
Harga beras di tanah air tidak pernah di atas harga pembelian pemerintah. Kita tidak pernah di atas HPP, kita nomor 2 terendah yang

Seperti itu. Tetapi secara umum belum pernah di atas HPP yang kita tetapkan.
Belum pernah di atas 12.500 kan.